Musim kemarau berdampak serius di Jawa Timur.
Selain kekeringan, sejumlah kebakaran hutan dan lahan juga melanda sejumlah kawasan hutan pegunungan di Jawa Timur.
Mulai kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Taman Hutan Raya Raden Suryo, lereng Gunung Arjuno, lereng Gunung Wilis,
Hingga hutan di gunung paling barat Provinsi Jawa Timur, Gunung Lawu.
Dari data monitoring Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda,
Penyebaran titik panas di Provinsi Jawa Timur masih terpantau cukup signifikan.
Sehingga potensi terjadinya kebakaran hutan dan lahan masih cukup tinggi.
Bahkan diperkirakan bencana kekeringan akibat fenomena El Nino akan berlangsung hingga Desember 2019.
Suhu udara akan meningkat, kemudian kelembaban udara semakin rendah.
Artinya jika kelembaban udara rendah, otomatis di atmosfer ini massa uap air juga rendah.
Jadi ketika ada
Api akan tersulut akan semakin lebar dan akan menyebar cepat.
Artinya di musim kemarau yang panjang ini.
Diperkirakan tetap perlu masyarakat mewaspadai.
Akan terjadinya karhutla.
Menurut data terbaru Dinas Kehutanan Provinsi Jawa Timur,
Hingga saat ini luas wilayah terkena dampak kebakaran hutan dan lahan di Jawa Timur.
Mencapai 3.834,3 hektare.
Dan terparah terjadi di Taman Hutan Raya Raden Suryo.
Kawasan konservasi dengan total luas 27.000 hektare ini mengalami kebakaran seluas 3.315 hektare.
Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Jawa Timur, Jumadi, menyebut pemerintah provinsi telah melakukan berbagai upaya.
Untuk memadamkan si jago merah.
Salah satunya dengan metode waterbombing di titik-titik terkena dampak.
Pihaknya juga terus berkoordinasi dengan para pemangku kebijakan untuk mencari solusi paling efektif.
Saat ini didukung oleh kemudahan sumber air.
Di lokasi setempat dengan posko dan area yang untuk sasaran tembak waterbombing itu cepat.
Sehingga per hari bisa sekitar 17 rit.
Ini sedang kita coba lagi dengan Kalaksa BPBD.
Untuk meminta bantuan mungkin heli yang kapasitasnya untuk peritnya itu lebih besar volumenya.
Yang dipakai saat ini adalah heli dengan volume.
yang dipakai saat ini adalah heli dengan volumenya
Menurut Jumadi, selain karena faktor alam, kebakaran yang terjadi di Jawa Timur khususnya di Tahura Raden Suryo
Diduga disebabkan oleh aktivitas manusia, yakni perburuan liar.
Hal itu terlihat dari pola terbakarnya hutan.
Namun hingga kini proses penyelidikan masih berlangsung.
Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.